Bank Mega menjalin kerjasama dengan klub sepak bola asal Spanyol FC Barcelona.
Dengan meluncurkan Mega Barca Card.
Sebanyak 24 nasabah yang beruntung akan diboyong ke Camp Nou, markas Barcelona.
Untuk menyaksikan langsung pertandingan Barcelona dan bertemu Messi dan kawan-kawan.
Bank Mega baru-baru ini melakukan kerjasama dengan klub sepak bola asal Spanyol, FC Barcelona.
Bank Mega dan FC Barcelona meluncurkan Mega Barca Card yang terdiri dari kartu kredit,
Kartu debit, dan kartu prepaid dengan desain khas FC Barcelona.
Karena ini kartu co-branding dengan Barca, FC Barcelona.
Tentu ada benefit tambahan selain benefit dari kartu kredit Bank Mega yang sudah ada.
Yaitu berbagai benefit yang ada hubungannya dengan FC Barcelona.
Dengan menggandeng klub sebesar Barca.
Bank Mega berharap dapat mengakuisisi 300 ribu fans di Indonesia menjadi pengguna kartu kreditnya.
Selain Bank Mega, ada beberapa perusahaan besar di Indonesia.
Yang juga menggandeng klub-klub sepak bola ternama di dunia.
Sebut saja perusahaan FMCG, perusahaan perbankan, hingga penerbangan.
Selain untuk meningkatkan citra dari brand perusahaan mereka,
Hal ini juga dilakukan untuk ekspansi dari target pasar mereka.
Langkah ini merupakan kerjasama komersial yang dilakukan untuk menjangkau pasar global.
Dan memperkuat brand FC Barcelona di berbagai wilayah di Indonesia.
Bank Mega, as we mentioned, it's the biggest credit card issuer in the market.
Not just this. The people behind Bank Mega, it's very important. And
That's the reason.
We want to be aligned with the best in order to be able to leverage our brand and our image together. Dari.
Peluncuran yang ditandai dengan pemberian jersey Barcelona kepada Bank Mega ini.
Menawarkan hadiah Barca Ultimate Trip.
Nasabah yang melakukan transaksi dengan nilai paling tinggi.
Mendapat hadiah menonton pertandingan Barcelona langsung di Spanyol.
Bank Mega dan CNN Indonesia merupakan anak usaha CT Corp.
Prasidya Puspa, Jakarta.